Mas Riah, warga Sidoarjo yang pernah membuang kotoran manusia ke tetangganya, kembali berulah meski pernah dipenjara selama satu bulan.
Kini Mas Ria membuang sampah di akses jalan menuju rumah tetangganya, bahkan berjoget seolah meledek.
Bagaimana psikolog melihat perilaku Masriah yang tak jera meski sudah dihukum kurungan penjara?
Bergabung bersama kami psikolog klinis Astrid Regina. Selamat malam, Mbak Astrid.
Mbak Astrid, melihat aksi dari Mas Riah yang sudah lama melakukan ini bahkan sudah dikurung dalam penjara.
Namun tidak mengubah perilakunya. Bagaimana dari pengamatan Anda?
Yang jelas perempuan kuat ya, Mas. Dia orang yang kuat.
Dan kalau kita mungkin berasumsi bahwa seseorang sudah masuk penjara itu akan kapok.
Barangkali kita mesti apa namanya lebih dalam menghayati bahwa pemikiran kita akan kapok untuk orang masuk penjara.
Barangkali tidak berlaku untuk semua orang, Mas.
Barangkali Mas Ria ini nggak tahu ya, tiap orang kan beda-beda ya latar belakangnya.
Kemudian apa kebutuhannya, kemudian motivasi dan sebagainya kan beda-beda.
Barangkali dia tidak menganggap ini sebagai sesuatu yang bisa membuat dia jera gitu kan.
Karena bagi dia kebutuhan dia untuk melakukan itu belum terpenuhi.
Kan gitu, pasti ada motif di balik itu.
Dan ini kalau saya lihat gini, ini kan penderitaan orang ya yang diwujudkan dalam ekspresi.
Anggaplah kemarahan atau kejengkelan atau kekesalan.
Dan walaupun dia masuk penjara, yang dia hayati kelihatannya adalah.
Orang belum mengerti apa yang saya mau, apa yang saya minta, atau apa yang jadi kebutuhan saya.
Jadi kayak nantangin gitu ya, Mas ya.
Jadi artinya dia ini perempuan kuat yang ingin mengatakan bahwa.
Yang saya butuhkan dari kegiatan saya ini belum saya dapat.
Dan saya masuk penjara nggak jadi masalah buat saya karena itu tidak membuat saya kapok kan gitu.
Oke, Mbak Astrid, ini yang cukup menarik adalah aksinya dilakukan rutin setiap pagi antara pukul 5.
Sampai dengan 5.30 pagi.
Lalu ada juga gerakan ejekan goyang pinggul dan juga melakukan peludahan gitu atau meludah.
Bagaimana Anda melihat perilaku-perilaku ini?
Ya, kalau kita dengarkan apa kata yang pemilik rumah ya.
Kan beliau mengatakan bahwa dari dulu juga emang suka joget-joget kan gitu ya.
Jadi kan kita ngelihat tidak ada perubahan.
Artinya pemenjaraan bagi Mas Ria ini nggak berdampak apa-apa, Mas.
Karena dia mungkin dia merasa.
Saya belum dapat apa yang saya maksud atau apa yang saya mau atau kebutuhan saya itu, gitu kan.
Jadi boleh aja di penjara, tapi saya belum mendapatkan apa yang ingin saya dapatkan.
Maka dia ulangi lagi sama seperti dulu gitu kan.
Walaupun sedikit ada perubahan ya, tidak lagi di tempat yang sama ya.
Dan tidak lagi membuang kotoran, tetapi maksudnya tinja ya, tetapi sampah kan gitu.
Jadi pesannya masih sama kan Mas.
Jadi ini adalah usaha dia untuk mendapatkan perhatian.
Kayaknya bukan.
Hanya dari pemilik rumah ya.
Tapi mungkin dari kita semua.
Bahwa ada sesuatu yang belum saya dapat dan saya nggak masalah.
Mau di penjara juga nggak apa-apa gitu kan.
Kalian belum memberikan saya apa yang saya inginkan gitu loh, Mas.
Jadi kuat orang ini.
Baik, Mbak Astrid.
Tadi kan Anda juga sempat menyebutkan bahwa ini ada pembentukan dari perilaku.
Dari amarah atau emosi begitu.
Apakah memang perbuatannya ini bisa membentuk perilaku orang segitu?
Bisa dibilang segitu.
Jahatnya dengan tetangga sendiri?
Gini Mas, kalau kita hanya lihat dari perilakunya.
Kita bisa punya asumsi seperti yang Mas katakan barusan.
Tetapi kalau kita mencoba menghayati apa yang sebetulnya dia derita.
Nah, itu barangkali kita bisa jadi lebih paham kan gitu ya.
Jadi artinya kita mesti memposisikan dulu untuk lihat.
Ini sebenarnya apa sih yang sebenarnya ingin dia sampaikan?
Kok dia sampai senekat itu, kan gitu ya.
Sampai emosi itu bisa mendominasi.
Menjadi lebih tinggi dari pemikiran sehat.
Tapi dia udah nggak peduli orang mau lihat dia seperti apa kan gitu.
Dia hanya ingin orang melihat.
Aku sakit hati dan ini aku ingin menunjukkan sakit hatiku seperti ini.
Liatin, dengerin gitu kan, Mas.
Mbak Astrid, kalau dilihat dari perilakunya atau hal-hal yang dilakukan oleh Mas Riah ini,
Bisa dikategorikan dengan kepribadian atau karakteristik tertentu atau tidak?
Yang jelas kalau kita lihat dari kencangnya dia dan tidak memperhatikan normal.
Ya, kita bisa dengan enteng manakala walah ini psikopat gitu kan ya.
Ini orang yang tidak mengacuhkan norma.
Dan kelompok orang yang tidak mengacuhkan norma.
Kan kalau dalam panduan gangguan jiwa.
Itu kan masuk di dalam kelompok psikopat.
Gitu kan ya, Mas.
Nah, tapi saya sendiri karena saya belum periksa dia.
Saya belum lihat dia dari dekat gitu ya. Saya.
Tapi kelompok yang tidak memerhatikan norma.
Berani melakukan sesuatu dan berani nanggung resiko, nggak.
Nggak malu dan sebagainya.
Itu masuk di dalam kegangguan kepribadian yang kita sebut sebagai psikopat.
Tapi ini nggak bisa saya di situ atau conduct behavior ya.
Kita nggak bisa masukkan di situ karena belum periksa gitu.
Harus diperiksa dan juga jadi setelah pemeriksaan kita bisa melihat dari dua sisi begitu ya.
tapi mbak kalau misalnya kita melihat ini terus berjalan
Kalau misalnya kita melihat ini terus berulang.
Bahkan pidana juga tidak membuat jera dia.
Menurut Anda apa yang bisa dilakukan agar Mas Riah ini tidak mengulangi perbuatannya lagi?
Kalau saya bilang pendekatan ya Mas ya.
Didekati, kemudian kita ngobrol lah sama dia kan.
Jadi artinya carikan kalau kita mau pendekatan win-win ya.
Ya, jadi kan sebuah perbuatan itu kan ada motivasi, ya.
Ada keinginannya, ada kebutuhannya.
Kalau kita ingin dia berhenti, ayo kita duduk sama-sama.
Kita periksa, kita obrolin baik-baik gitu kan.
Karena selama ini komunikasinya kan cuma menduga-duga.
Ada peristiwa yang jadi latar belakangnya.
Tapi kan sebetulnya dia pribadi kan belum pernah diajak ngomong.
Kita cuma jengkel sama perilakunya.
Langsung kita judgment kan gitu ya.
Gendeng gitu orang gitu kan ya, Mas.
Tapi kan sebetulnya apa sih gitu?
Berarti dengan memenuhi keinginannya justru itu akan bisa membuat Mas Riah berhenti mengulangi perbuatan.
Ya?
Mungkin bukan keinginannya, mungkin barangkali disamakan ya Mas.
Kalau Anda dan saya misalnya berkonflik.
Lalu perilaku saya jadi aneh.
Kita ambil jalan tengahnya kan gitu kan, Mas? Oke.
Ya gitu kan.
Gitu. Baik. Jadi belum tentu dia kemudian bisa mendapatkan apa yang dia inginkan.
Tapi paling tidak kalau kita dengarkan, kita tahu sih.
Ya, jalan terbaik buat kita berdua supaya kamu nyaman.
Saya nyaman, apa nih jalan tengahnya, kan gitu sih, Mas.
Oke, baik. Karena kabar terakhir yang kami dapatkan,
Pengacara dari Wiwik juga akan kembali melaporkan Mas Ria.
Tapi semoga juga ada komunikasi langsung dari kedua belah pihak.
Supaya tadi yang Anda katakan bisa ketemu jalan tengahnya.
Sehingga tidak ada lagi kegiatan-kegiatan yang bisa merugikan tetangganya sendiri.
Terima kasih sudah bergabung bersama kami malam hari ini.